Dan setelah pilihan bacawa pres Ganjar Pranowo jatuh pada Mahfud MD, Sandiaga Uno sempat menyebut hatinya teriris.
Meskipun demikian, Sandi menyebut tetap tatap pada keputusan partai terkait bacawa pres pendamping Ganjar.
Dalam acara Puncak Harlah ke-30 Generasi Pemuda Pembangunan Indonesia GMPI di Jakarta Pusat.
Pada Rabu malam, Sandi menyebut kepanjangan GMPI adalah Ganjar Mahfud Pilihan Indonesia.
Ia pun menyebut hatinya teriris mendengar hal tersebut. Semangat terus gak tuh? Mantap.
GMPI, Ganjar Mahfud Pilihan Indonesia.
Teriris. Itu bakal kuat itu. Itu dari Gus Romi. Hati teriris tapi muka harus tersenyum. Insya Allah rezeki.
Namun Sandi mengaku tetap taat pada keputusan pimpinan partai dan mengajak masyarakat Indonesia untuk mendukung Ganjar Mahfud dalam pemilu 2024.
Ini adalah penyemangat karena teman-teman di sini semua melihat GMPI, Ganjar Mahfud, pilihan Indonesia.
Menerima apa pun keputusan pimpinan.